Menjadi penghuni pelatnas angkat besi Indonesia sejak tahun 2018 lalu,
Lolos ke Olimpiade Tokyo 2020 menjadi prestasi tersendiri bagi Nurul Akmal.
Nurul akan menjalani debutnya di Olimpiade Tokyo.
Setelah namanya masuk dalam daftar 6 besar dunia kualifikasi.
Federasi Angkat Besi Internasional atau IWF.
Menekuni angkat besi sejak usia 16 tahun,
Tampil di ajang olahraga terbesar dunia seperti Olimpiade mewakili Indonesia.
Memang menjadi salah satu mimpi dari lifter asal Aceh ini.
Kebanggaan yang dirasakan wanita berusia 27 tahun ini pun semakin lengkap.
Setelah dirinya diberikan kepercayaan sebagai pembawa bendera merah putih.
Di upacara pembukaan Olimpiade Tokyo nanti.
Lolos Olimpik aja udah alhamdulillah.
karena kan dilihat oleh seluruh dunia gitu nanti
Emang Nurul ada persiapan khusus nih, Nurul?
Buat nanti membawa bendera kita di defile ada persiapan khususnya?
Enggak mungkin seperti jalannya kan harus gini.
Kalau Nurul kan jalannya kan kayak, maaf kata kan kayak robot.
Kebanggaan yang sama juga dirasakan oleh Rio Waida.
Atlet surfing andalan Indonesia.
Bersama Nurul, Rio juga akan menjadi pembawa bendera Indonesia.
Di upacara pembukaan Olimpiade Tokyo 2020.
Tampil di ajang sebesar Olimpiade juga merupakan pengalaman perdana.
Bagi atlet berusia 21 tahun ini.
Rio Waida lolos ke Tokyo berkat penampilan apiknya.
Menjadi peselancar peringkat 2 Asia di World Surfing Games 2019.
Di Miyazaki, Jepang.
Di World Surfing Games 2021 di El Salvador bulan Juni lalu,
Rio juga tampil bagus dan mampu melaju.
Hingga babak perempat final.
Sangat bangga menjadi pembawa bendera nanti.
Di pembukaan Olimpik Tokyo.
2020 dan saya berterima kasih kepada semua orang.
Yang sudah percaya dengan saya.
Semoga semua atlet Indonesia bisa berprestasi.
Dan tolong dukung kita semua.
Menurut jadwal, upacara pembukaan Olimpiade Tokyo 2020.
Akan digelar tanggal 23 Juli mendatang.
Namun pandemi COVID-19 yang belum usai.
Membuat Olimpiade kali ini akan berlangsung tanpa penonton.